Kepolisian Daerah Jawa Timur menegaskan pihaknya tidak membekukan aplikasi investasi Memiles.
Penegasan ini sekaligus membantah tudingan member Memiles.
Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim, Kombes Gideon Arief Setiawan menyatakan,
Kepolisian hanya melakukan penyidikan dugaan penipuan yang dilakukan pengelolanya.
Polda Jatim tidak punya wewenang apalagi menutup aplikasi Memiles.
Gideon juga membantah jika Polda Jatim telah bekerja sama dengan OJK.
Ataupun Kemenkominfo untuk memblokir akses pada aplikasi Memiles.
Operasional Memiles telah dihentikan pengelolanya sejak 16 Desember 2019.
Dalam rekaman, para membernya diminta untuk menghentikan aktivitas top up dan pengambilan reward.
Tapi dia minta aplikasi dibuka.
tapi dia minta aplikasi dibuka
Polda tidak pernah menutup aplikasi Mimiles.
Karena aplikasi Mimel itu ditutup shutdown karena servernya tidak dibayar.
Polda tidak punya kapasitas untuk menutup aplikasi.
Maupun menghentikan aplikasi itu, server itu.
Kan urusannya sama server.
Ya berhentilah. Artinya Polda nggak melakukan tindakan menutup bersama OJK? Bukan Polda yang menutup ya, Tidak, Enggak menutup.
Kita nggak menutup, kita melakukan penyidikan.
Dia nggak bayar ya matilah berarti.